Pemerintah Provinsi DKI Jakarta tengah merevitalisasi tiga jembatan penyeberangan orang atau JPO di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Bukan hanya berfungsi sebagai tempat penyeberangan orang, jembatan tersebut juga akan ramah disabilitas dan memiliki nilai estetika.
Inilah jembatan penyeberangan orang atau JPO Bundaran Senayan.
Berada di depan pusat perbelanjaan Ratu Plaza, Jakarta Pusat, jembatan unik ini berdiri dengan konstruksi kekinian berdesain cincin puntir.
Konsep ini memiliki arti dinamis serta melambangkan semangat Jakarta yang menggelora.
JPO Bundaran Senayan akan menjadi jembatan penyeberangan yang ramah disabilitas.
Landasan datar berbahan GRM atau plastik kayu yang dilengkapi dengan pegangan berbahan serupa akan memudahkan pengguna kursi roda atau lansia untuk mengaksesnya.
Untuk menambah nilai estetika, jembatan utama sepanjang
67 meter ini juga dilengkapi atap transparan dan sistem penerangan di sepanjang jalurnya.
Tidak berbeda dengan konsep JPO sebelum revitalisasi, infrastruktur publik ini juga terhubung dengan jalur Transjakarta.
Desain yang barunya. Kalau desain yang barunya sih kelihatannya keren ya, apalagi kayak ya di Jakarta gitu.
Menurut saya bagus sih, karena untuk mempercantik kota kan supaya lebih rapi.
Karena ini di pusat kota, jadi butuh dirapikan, dibuat desain yang unik.
Agar pejalan kaki juga tertarik untuk lewat sini kan.
JPO Bundaran Senayan nantinya akan difasilitasi lift di kedua sisinya.
Namun rencananya pemasangan lift baru akan dilakukan bulan Maret mendatang.
Kenapa rancangan-rancangan ini unik?
Saya sampaikan bahwa berjalan kaki menuju tempat kerja, pulang dari tempat kerja, itu lebih dari sekedar menjalani.
Dia harus menjadi sebuah pengalaman.
Kalau pengalaman harus ada keunikan.
Jpo lainnya yang membentang di kawasan Sudirman adalah JPO Gelora Bung Karno atau GBK.
Desain jembatan ini juga dibuat modern dengan konsep cincin puntir yang seolah melapisi kerangka bangunan.
JPO ini juga masih dalam tahap penyelesaian, yakni pemasangan atap dan kelengkapan kelistrikan sebagai penerangan jembatan.
Proses revitalisasi masih dilakukan, yaitu dengan penambahan gelagar di sisi barat serta perbaikan gelagar di sisi timur.
Indrayani Laksmi, Jakarta.
penderaian ilaksmi jakarta